Pasca ditutup akibat 7 pedagangnya positif terpapar COVID-19,
Petugas Sudin Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Provinsi DKI Jakarta.
Melakukan sterilisasi Pasar Petojo Ilir Gambir, Jakarta Pusat pada Rabu pagi.
Sterilisasi dilakukan guna memutus mata rantai penyebaran virus COVID-19.
Sebelum Pasar Petojo Ilir kembali dibuka pada esok hari.
Sterilisasi dengan menyemprotkan cairan desinfektan dilakukan ke seluruh area pasar.
Mulai dari area los pedagang, lorong pasar, hingga area luar pasar.
Kepala Pasar Petojo Ilir Imam Taufik mengungkapkan sterilisasi ke seluruh area pasar.
Dilakukan menyusul ditemukannya 7 pedagang yang hasil swabnya positif COVID-19.
Desinfektan dari kerjasama dengan Damkar Jaya dan dari Kelurahan Petojo Utara.
Ini dilakukan selama penutupan sementara 3 hari dari tanggal 22 sampai tanggal 24.
Nanti setelah dilakukan penyemprotan akan dibuka dan akan dilakukan protokol kesehatan.
Tentunya dengan yang telah kita sediakan dengan cuci tangan, terus cair alkohol ya.